Yaitu rongga antara dinding paru dan paru-paru, Pak.
Hal ini mengakibatkan saluran napas Pak Elnino terganggu.
Dokter, tapi anak saya bisa disembuhkan kan, Dok? Bisa kan?
Kami akan mengeluarkan darah itu dengan memasang WSD.
Yaitu semacam selang.
Yang dimasukkan ke dalam rongga pleuranya.
Tindakan ini akan dilakukan selama 2 jam ke depan.
Dan kami akan selalu observasi kembali, Bu.
Dana apa, Dok?
Dan Pak Nino terkena pecahan kaca di kornea matanya.
Jadi besar kemungkinan jika Pak Nino sadar.
Akan kehilangan penglihatannya.
Ibu mohon maaf.
Ibu harus bersabar ya.
Karena kami sedang menangani Pak Nino.
Ibu bersabar ya.
Tolong lakukan yang terbaik buat anak saya, dok.
Saya mau anak saya sehat kembali.
Bisa melihat kembali.
Dok, tolong sembuhkan anak saya apa pun caranya. Tolong.
Ya, Dok, ya.
Mohon bersabar ya.
Kami akan melakukan yang terbaik buat Pak Nino.
Kalau gitu saya permisi.
Makasih ya, Dok.
Makasih, Dok.
Mama tenang dulu.
Biarkan dokter tuh menangani Nino.
Kita nggak boleh mencampuri.
Lebih baik kita berdoa untuk semua Nino ya.
Dan kalian berdua.
Kalian masih tega misahin Nino sama Rena.
Nino udah berkorban.
Mama jangan begitu.
Ya.
nggak boleh lagi

menemanahnya dulu sudah
Kami pamit dulu karena sudah malam.
Kami juga harus mengecek keadaannya Rena.
Kalau om dan tante butuh bantuan.
Jangan segan-segan langsung telepon saya.
Karena saya pasti akan bertanggung jawab.
Nino seperti ini juga karena melindungi Reina.
Terima kasih.
Kasian.
Malam Minggu sepi.
Kalau Kiki punya pacar.
Pasti malam minggunya Kiki gak sepi kayak gini.
Jangan lesu begitu dong, Ayang Kiki.
Uya siap buat ngapelin.
Aki-aki bawa tempayan.
Anak buaya makan buah buni.
Di mana Ayang Kiki merasa kesepian?
Di situ ada Uya siap menemani.
Bukan situ kali.
Kiki tuh maunya diapainin sama Mas Randy. Ya.
Jadi orang itu kudu realistis.
Ya apaan sih Uya?
Emang ya kalau jodoh itu.
Mas Randy langsung dateng loh ya.
Pak Randy ngapain ke sini sih?
Ya.
Nggak bareng sama Pak Bos.
Ya, tadi ada kecelakaan di nikahannya Angga.
Karena kejatuhan lampu.
Berusaha menyelamatkan Rena.
Al Andin ke rumah sakit, makanya Rena langsung saya bawa pulang.
Yaudah, saya langsung masuk ya.
Terima kasih, Randy ya.
Kalau gitu saya pamit juga ya.
Oh, baik, Pak.
Bukain cepetan lo ya.
Hati-hati Mas Randy, jangan ngebut ya Mas Randy ya.
Impian Kiki diapelin Mas Randy.
Mas Randiku.
Kita kan sudah selesai sholat.
Supaya om baik cepat sembuh.
Doa yang terbaik buat Om Baik.
Sekarang waktunya Rena.
Aku kepikiran Om Baik.
Tapi ini kan sudah malam.
Kan tadi kita udah doain om baik.
Kok belum pulang?
Mau ke mana? Mau ke mana?
Mau ke mana pelan-pelan?
Tapi pelan pelan.
Pakai sendalnya dulu.
Tunggu Oma ya.
Makasih, makasih ya, Ma.
Om baik gimana?
Om Baik ada di rumah sakit, sayang.
Om Baik bisa sembuh kan?
Tadi aku udah berdoa sama mama juga.
Biar Om Baik cepat sembuh.
Kita doain terus yang baiknya.
Supaya Om Baik bisa cepat sembuh.
Yuk kita bobo yuk.
Papa mama anterin.

Selang USG-nya sudah kami pasang, Bu.
Untuk mengeluarkan darah dari rongga pleuranya.
Selanjutnya Pak Nino akan dibawa ke ruang rawat.
Guna untuk observasi kembali.
Jika pendarahannya terus berlangsung.
Maka kami akan melakukan operasi.
Sebentar.
Kamu harus kuat sayang.
Mama gak mau lihat kamu begini, sayang ya.
Akhirnya Rena tidur juga ya, Mas.
Masalah ini pasti menjadi trauma untuk Reina.
tidur juga ya mas
Jadi kepikiran sama omongannya.
Gak usah dipikirin.
Dia nggak kontrol ucapannya.
Sekarang kita harus bersyukur.
Masalah Nino, kita doain Nino supaya cepat sembuh ya.
Meskipun hubungan kita gak baik sama Nino.
Gimana pun juga dia udah nyelamatin Reina.
Udah gak usah dipikirin omongan mamanya Nino ya.
Apa aku perlu telepon papa kali ya, Mas?
Untuk kasih tahu keadaan ini.
Ya udah, kasih tahu aja.
Kenapa malam begini nelpon?
Assalamualaikum.
Papa belum tidur?
Maaf ya Pak, aku telepon malam-malam.
Tadi di pernikahan Angga sama Michi.
Ada musibah.
Tadi Rena hampir aja kejatuhan lampu.
Lampu dari pernikahannya Angga Michi.
Terus sekarang Rena sama Nino gimana?
Alhamdulillah Rena baik baik aja.
Tapi masalahnya Mas Nino kena benturan yang keras di bagian punggungnya.
Yang membuat dia ada pendarahan di paru-paru.
Dan di kornea matanya dia juga kena serpihan kaca.
Dan kemungkinan dia bakal buta, Pak.
Terus sekarang Nino dirawat di mana?

Di rumah sakit Jakarta Hospital.
Besok Papa ke sana juga ya.
Elsa berhak tahu juga sih, Pa.
Kamu jaga kondisi kamu, jaga kandungan kamu.
Papa mama jaga kesehatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa yang kamu rasain, Noh?
Kamu harus kuat sayang ya. Kamu kuat ya.
Saturasi oksigennya Nino rendah ya?
Mama, tolong pencet.
Kita panggil dokter.
Aku mohon sembuhin Om Baik ya Allah.
Aku.
tolongin om baik ya allah
Saturasinya.

Ya Allah.
Pak Nino segera diobservasi lebih lanjut.
Tidak boleh masuk.
Dikarenakan kami akan segera melakukan tindakan ke Pak Nino.
Sembuhkan anak saya, dok.
Baik, Bapak dan Ibu.
Mohon bersabar ya.
Kamu sehat, Sa?
Bayi di kandungan kamu juga sehat kan?
Sehat-sehat aja kok, Ma.
Gak ada masalah.
Nino baik-baik aja kan?
Saya mau telepon suami saya, boleh kan?
Ini sudah malam, Bu Elsa.
Saya mau telepon suami saya.
Saya harap Bu Elsa mentaati peraturan.
Lapas di sini, Bu.
siapa itu ya dia
Ini kenapa lama sekali sih dokter nggak ngabarin kita?
Gimana keadaan Nino, Pak?
Mama tenang, tenang ya, tenang. Ma. Iya. Kasih.
Gimana keadaan Nino anak saya, Dok?
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi kondisi Pak Nino menurun.
Kesadarannya semakin hilang.
Nafasnya semakin sesak.
Jika memang ada anak dan istrinya Pak Nino.
Mungkin boleh diminta datang.
Untuk memberikan semangat hidup Pak Nino.
Gimana kalau Elsa kita panggil ke sini untuk temenin Nino ya?
Kalau memang orangnya tidak bisa datang.
Boleh dikirimkan videonya?
Iya om, kenapa?
Dan kesadarannya makin menurun.
Kami nggak tahu Nino akan bisa selamat atau enggak.
Pak Chandra, kondisi Nino menurun.
Kalau bisa, kalian datang ke sini ya.
Mungkin karena dia mendengar suara Rena.
Semangat hidup Nino akan tumbuh kembali.
Terima kasih ya.
Aku sama Andin ke rumah sakit ya.
Papa sama mama mau ke rumah sakit.
Mau jengukin om baik.
Anak papa mau nggak buatin video ucapan lekas sembuh untuk Om Baik?
Ini mama, Noh. Kamu sadar, Nak. Kamu harus kuat. Kamu
gw lagi nanti kayak di situ
Kamu harus berjuang.
Berjuang.
ni kalau sampai ternyata
Gak apa.
kamu harus berjuang sayang
Iya.
Iya, Ma.
Mama takut.
kasihan sekali nino pak

Saya boleh menjenguk Nino?
Saya sudah bawa video rekamannya Reina.
Aku tahu hubungan aku dengan kamu.
Sudah tidak baik-baik lagi, Mas.
Sangat berterima kasih.
Karena kamu sudah.
Nolongin Rena.
Dan Rena sudah baik-baik aja, Mas.
Rena tadi buat video untuk Anda.
Semoga Anda dengar ya.
Baik, ini aku.
Makasih ya, Om Baik.
Udah tolongin aku.
Om Baik cepet sembuh ya.
Kita berdoa sama-sama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.

dan kita berdoa sama sama
Kalau memang Anda merasa sebagai seorang ayah.
Saya mau tanya.
Di mana hati nurani Anda?
Kalau seandainya Rena benar anak saya.
Tanya pada diri Anda.
Apa Anda nggak merasa bersalah?
Sudah memisahkan anak dari ayah kandungnya.
Saya tidak akan mengambil hak kalian atas Rena.
Saya hanya ingin tahu.
Lebih dekat kepada Rena.
Sepertinya udah saat.
Ya, kamu ceritakan semuanya ke Nino nih.
Daripada Nino nggak tahu selamanya.
Kita nggak tahu.
Umur manusia sampai kapan?
umur manusia sampai kapan